Ditlantas Polda Metro Jaya mulai memberlakukan penindakan ETLE pada 3 Februari 2022.
Dan bagaimana hasilnya sejauh ini?
Sudah ada Kasubdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya, AKBP Fahri Siregar.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mbak.
Pak, kalau 2 hari penerapan kemarin kan ada 341 pelanggaran.
Nah, hari ini kan sudah mulai penindakan nih Pak. Bagaimana Pak hasil evaluasinya Pak?
Nanti kami informasi besok hari ya, karena kita bekerja kan operasionalnya itu 24 jam.

24.00. Berarti nanti malam baru bisa kita informasi berapa jumlah pelanggaran, nanti kita kalkulasi.
Kalau sejauh ini Pak, mungkin boleh diupdate per saat ini Pak?
Saya belum dapat informasi dari back office ya. Nanti kita akan informasi deh.
Oke, Pak, sebenarnya kalau dari evaluasi sejauh ini, mungkin Bapak belum mau menyebutkan datanya.
Tapi kira kira pelanggaran yang paling banyak dilakukan itu sebenarnya apa sih, Pak?
Oleh kendaraan roda 2 ini, Pak?
Ya, jadi kita kan sebenarnya sudah melaksanakan uji coba ya.
Jadi tanggal 26 sampai dengan 31 Januari 2020.
Itu dari 941 pelanggaran paling banyak adalah pelanggaran melintas jalur busway sepeda motor ya.
Terus kita lakukan lagi uji coba dan tahap sosialisasi tahap kedua.
Itu dari mulai tanggal 1 Februari sampai 2 Februari.
Itu selama 2 hari ternyata memang jumlah pelanggaran 340.
Paling banyak tetap sepeda motor melintas jalur busway.
Jadi sampai dengan masa uji coba dua tahap tersebut.
Ternyata melintas jalur busway itu masih yang tertinggi pelanggarannya.
Masih terus dilakukan ya Pak ya.
Nah, kemudian bagaimana upaya yang akan dilakukan?
Apa saja upaya yang akan dilakukan oleh pihak Ditlantas Polda Metro Jaya ini?
Untuk kemudian bisa membuat jera nih para pelanggar.
Selain dengan menggunakan pengawasan dari kamera ETLE pastinya.
Sebenarnya metode yang kita gunakan untuk mencegah pelanggaran lalu lintas itu bermacam-macam.
Tidak hanya enforcement.
Sebenarnya kalau saya pribadi sih enforcement itu adalah gradasi yang terakhir.
Kita juga ada metode education, memberikan informasi kepada masyarakat.
Termasuk juga metode engineering.
Kita kerjasama dengan beberapa pihak terkait, dinas terkait.
Misalkan saja pengendara yang sering naik di atas trotoar.
Seperti kayak di Kokang.
Itu kita menggunakan metode engineering.
Karena di metode enforcement ternyata kok nggak kapok-kapok gitu kan.
Akhirnya kita menggunakan metode engineering.
Bollard-bollard itu kayak pancang-pancang itu kan.
Sehingga pengendara itu tidak bisa lagi naik sepeda motor.
Jadi bermacam-macam gitu.
Jadi termasuk juga sekarang kita sedang berusaha untuk melakukan kerjasama.
Dengan pihak penyedia aplikator dari transportasi online.
Kita minta supaya pelanggar pelanggar dari ojek online itu.
Itu bisa didatakan.
Bisa kita rekapitulasi pelanggarannya.
Terus kita minta supaya bisa diberikan suspend lah.
Ini mudah-mudahan bisa terrealisasi kerjasamanya.
Sekali lagi bahwa itu adalah salah satu metode encouragement.
Memotivasi dari drivernya untuk tidak melakukan pelanggaran lalu lintas.
Karena dia khawatir disuspend.
Jadi sebenarnya metode yang diupayakan oleh Polri untuk mencegah pelanggaran lalu lintas itu banyak.
Tapi kan ini kalau dari hasil evaluasi saat sosialisasi kemarin.
Ternyata memang terbanyak masih terus melintas di jalur busway.
Kemudian di 2 hari ini juga tadi saya punya datanya.
Yang terbanyak juga melintas lagi di jalur busway.
Untuk kemudian ini pertanyaannya.
Seberapa optimis, Pak?
Keberadaan dari kamera kamera pengawas ETLE ini.
Bisa kemudian efektif untuk mengurangi.
Angka pelanggaran lalu lintas yang terjadi di Jakarta?
Karena kita sudah punya bahan evaluasi dah.
Kita juga punya rujukan.
Karena di tahun 2019 itu kita bisa menurunkan pelanggaran lalu lintas.
Dan memang Etle ini efisien juga.
Karena sekali lagi bahwa pelanggaran itu bisa diawasi 24 jam gitu kan.
Petugas juga tidak mesti harus berinteraksi dengan masyarakat yang pengguna jalan di lapangan.
Terus juga kamera ini kan juga bisa mengawasi sekali lagi 24 jam ya.
Jadi memang otomatis sebenarnya ini sangat efisien.
Kita nggak usah menggunakan anggota banyak juga di lapangan.
Untuk melakukan penindakan.
karena cukup dengan kemampuan kita untuk mengawasi dua puluh empat jam
kamera mengawasi saja itu sudah bisa mendeteksi pelanggarannya gitu
Jadi kita sangat optimis.
Karena terbukti di tahun 2019 bisa menurunkan pelanggaran lalu lintas gitu.
Untuk kendaraan roda 4 ya, harapannya juga di kendaraan roda 2 ya Pak.
Pak Fahri, terakhir nih Pak.
Ini kan saat ini penerapannya memang hanya berlaku untuk kendaraan dengan plat B saja ya Pak.
Karena berada di wilayah Gakum dari Polda Metro Jaya.
Nah, ke depannya apakah kemudian akan ada kolaborasi?
Bagi para pelanggar yang melakukannya di Jakarta.
Tapi kemudian dia menggunakan kendaraan roda dua dengan plat selain B.
Dari A, dari Banten kan itu juga sering lalu lalang ya Pak.
Atau F dari Bogor begitu yang sering lalu lalang di wilayah DKI Jakarta mungkin, Pak?
Saat ini kita sudah tahapan integrasi database kendaraan bermotor kita.
Dengan database dari Korlantas Polri.
Sehingga nanti kita bisa mendapatkan database kendaraan motor secara nasional.
Dan memang juga selain itu bahwa.
Bukan berarti di luar dari plat B bisa melakukan pelanggaran lalu lintas.
Tidak, karena pelanggaran lalu lintasnya pun tetap terdeteksi oleh kamera.
Itu secara otomatis.
Namun penindakannya itu dilakukan secara konvensional.
Petugas back office RT itu memberikan informasi kepada petugas lapangan.
Selanjutnya aku langsung melakukan penindakan.
Baik, terima kasih banyak Pak Fahri.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected.